Kutukan dan karunia, ku terjebak di antara dua dunia.
Jalani semua kutukan dan karunia. Ku terjebak di antara dua dunia.
Yang satunya diaduk juga.
Saya malah tega ngeliat anak saya sedih.
Nyiapin baju-baju untuk final.
2 hari 2 malam dia nangis-nangis minta baju itu, Bu.
Kalau dia tidak masuk final, betapa sedihnya dia.
Masa sampai segitunya sih Pak Dadang?
Oh, sampai segitunya, Bu.
Debbie itu cuma kelihatannya aja kuat.
Padahal dia mah gampang nangis, Bu, gampang sedih orangnya.
Saya itu benar-benar tidak tega, Bu.
Kalau ngebayangin dia nanti tidak masuk final.
Saya tidak bisa bayangin, Bu, betapa sedihnya dia.
Tiap hari akan mandangin baju itu sambil nangis coba.
Debbie itu malah merasa bahwa kalau teman temannya itu memang lebih bagus.
Dan lebih berbobot materinya daripada apa yang dia sampaikan, Pak Dadang.
Bu Yola, saya ini papahnya dia.
Saya tidak mau nanti dia stres, Bu.
Bisa-bisa dibakar baju itu, Bu.
Malah takutnya, Bu, saya takutnya.
Nanti dia malah kayak Tatang, Bu.
Tiap hari malah.
Ada orang yang berbuat baik.
Karena memang dia tahu.
Ada orang yang berbuat baik.
karena memang dia tau
Karena dia memang menyukai pekerjaannya.
Tapi ada pula orang yang berbuat baik.
Supaya orang tahu kalau dia baik.
Orang yang seperti ini.
Perbuatan baiknya tergantung penontonnya.
Orang seperti ini.
Perbuatan baiknya tergantung penontonnya.
Semakin banyak penonton.
Turun.
Semakin rajin dia berbuat baik.
Tapi semakin sedikit penonton,
Semakin tidak melakukan apa-apa.
Dan orang seperti ini.
Lebih senang membantu orang yang jauh.
Ketimbang membantu saudara-saudara yang dekat.
Memberi orang yang jauh.
Akan mendapat pujian.
tapi kalau orang yang jauh
Tapi kalau memberi orang-orang yang dekat.
Apalagi keluarganya sendiri.
Ceritanya tidak ke mana-mana.
Ini namanya perbuatan riya.
Berbuat baik karena ingin mendapatkan pujian.
Segala perbuatan baik itu tergantung niatnya.
Coba kamu bacakan hadis tentang niat.
Yang saya ajarkan kamu tempo hari.
Umar ibnu Khattab radhiyallahu anhu.
Sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Innamal a'malu binniyat.
Hijratul dunya.
Umar Ibn Khattab radhiyallahu anhu berkata.
Aku pernah mendengar.
Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda.
Segala perbuatan itu tergantung pada niatnya.
Seseorang akan mendapatkan.
Dari apa yang diniatkannya.
Dan apabila seseorang.
Niat hijrah karena Allah dan Rasulnya.
Maka dia akan mendapatkan.
Akan diterima oleh Allah dan Rasulnya.
Begitu juga dengan.
Berhijrah karena dunia.
Atau karena wanita yang akan dinikahinya?
Maka dia akan mendapatkan apa yang diniatkannya.
Begitu, Pak Ustadz.
Hadis riwayat Bukhari.
Jadi kalau kita melakukan sesuatu.
Allah akan memberikan balasan.
Sesuai dengan apa yang kita niatkan.
Kalau kita niat berbuat baik.
Ingin dipuji orang.
Yang kita dapatkan hanya pujian orang.
Tidak dapat pahala.
Memang harus iya.
Karena selama ini kamu sibuk ngurusin dunia.
Masaknya belum selesai, Pak.
Ih, untung bapak beli panci banyaknya, Neng.
Kalau tidak, bagaimana bawa ke musolahnya makanan segini banyak?
Sholat zuhur udah dari tadi, Pak.
Mendingan Bapak sholat dulu.
Kamu bisa bantu Bapak tidak?
Kamu tolong aduk ini.
Sampai mendidih, jangan ditinggal.
Ingatnya diaduk terus sampai mendidih, jangan ditinggal.
Yang satunya diaduk juga.
Assalamualaikum Pak Guru Ngaji.
Udah lama, Doi?
Kamu di sini udah lama?
Kok gak sama Akum tumben?
Akumnya masih masak, Ceng.
Aku mah kalau masak lama.
Tumben kamu bosen nungguin akum.
Iya, habis terlalu lama masaknya, Ceng.
Biar nggak bosen, kamu lihat ini aja nih.
Atuh, Ceng.
Baterai handphonenya, Doi.
Tuh, lihat tuh.
Sekarang kamu udah belajar jadi Pak Ustadz Kemet ya, Ceng?
Orang disuruh cium tangan kamu.